Satu lagi tenaga kerja Indonesia mengalami nasib buruk di Arab Saudi.
Zaini Misrin, TKI Pulau Madura, dihukum mati pada minggu lalu.
Upaya pemerintah Indonesia untuk membebaskan Zaini sempat membuat eksekusi mati ditunda sebanyak 3 kali.
Namun demikian, tanpa memberikan pemberitahuan resmi terhadap pemerintah Indonesia.
Eksekusi mati akhirnya dilakukan Minggu 18 Maret lalu.
Kedua anak Zaini Misrin yakni Saiful Torik dan Mustafa Kurniawan.
Merasa kaget dan sedih ketika pertama kali mendengar kabar eksekusi mati terhadap ayah mereka.
Informasi datang dari ibu mereka yang juga bekerja di Arab Saudi.
Dengan bantuan dari Kemenlu, Saiful sempat bertemu dan melihat kondisi ayahnya di Arab Saudi.
Ya baru beritahunya setelah eksekusi itu. Iya.
Dia nggak berpesan apa-apa.
Nggak pakai apa.
Cuma berpesannya ya uminya mau berangkat gitu aja.
Umi mau berangkat ke Arab Saudi.
Ya, untuk kerja.
Sementara itu, Kementerian Luar Negeri menyesalkan tidak adanya notifikasi eksekusi dari pemerintah Arab Saudi.
Untuk menyampaikan protes, pemerintah telah memanggil Duta Besar Arab Saudi.
Osama bin Muhammad Abdullah, Senin siang.
Dubes Arab Saudi hari ini siang ini sudah kita panggil.
Nota protes kita by hand kita serahkan.
Dan sekaligus menyampaikan protesnya secara lisan.
Jadi itu sudah kita lakukan.
Kemudian mengenai pemakaman di dalam aturan yang ada di Arab Saudi.
Berlaku baik buat orang Saudi maupun non Saudi.
Ketika dilakukan eksekusi hukuman mati, maka akan langsung dimakamkan.
Jadi Zaini Misrin almarhum sudah dimakamkan di kota Mekah.
Di pemakaman di kota Mekah.
Dan ini yang kami sampaikan kepada keluarga tadi.
Dan keluarga sudah ikhlas dengan kejadian ini.
Zaini Misrin bekerja sebagai sopir pribadi sejak 19.
Ia divonis hukuman mati pada 17 November 2000.
Karena dituduh membunuh majikannya, Abdullah bin Umar, pada 2004 silam.
Pemerintah melalui KJRI Jeddah telah mendampingi Zaini.
Saat menjalani sidang banding pada 2000.
Tak hanya itu, pemerintahan Presiden Joko Widodo juga telah dua kali.
Meminta bantuan Raja Arab Saudi agar tidak dilakukan eksekusi.
Namun tidak mendapat jawaban secara pasti.
Eksekusi hukuman mati terhadap warga Bangkalan tersebut.
Sempat ditunda sebanyak 3 kali.
Namun eksekusi akhirnya tetap dilakukan pada 18 Maret 2018.
Lantaran ahli waris korban tidak memberikan maaf.
Sementara itu, Direktur Eksekutif Migrant Care, Wahyu Susilo, menilai hukuman mati.
Oleh pemerintah Arab Saudi terhadap Zaini Misrin sebagai bentuk pelanggaran terhadap hak asasi manusia.
Ya, Wahyu menyatakan berdasarkan keterangan dari Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Otoritas Arab Saudi sama sekali tidak memberitahu perihal eksekusi ini.
Atau menyampaikan mandatory consular notification kepada perwakilan RI.
Selain itu, pada proses persidangan hingga dijatuhi vonis hukuman mati, Zaini Misrin tidak mendapatkan penerjemah yang netral dan imparsial.
Supaya kira atas dasar apa pun kita tidak boleh mendiskriminasi orang yang implikasinya kadang-kadang juga punya implikasi pada pendekatan apa.
Hak dasarnya, hak hidup dia sebagai manusia itu layak kita perjuangkan. Saya kira.
Atas hukuman mati yang dijatuhkan kepada Zaini Misrin, sejumlah organisasi masyarakat hari ini menyatakan protesnya kepada pemerintah Arab Saudi.
Dan kita akan berbincang.
Langsung dengan Anis Hidayah, Ketua Pusat Studi Migrasi Migrant Care.
Ya, selamat pagi.
Selamat pagi, Mbak Nis, dapatkah Anda mendengar kami di studio?
Dan tentunya kami ingin menanyakan untuk pertama, Ya, kami ingin menanyakan bagaimana tanggapan Anda terkait dengan kasus yang menimpa Zaini Misrin ini. Ya, selamat pagi.
Ya, pagi ini memang kita mendatangi Kedutaan Besar Saudi Arabia untuk Republik Indonesia.
Untuk menyatakan protes atas eksekusi mati yang dilakukan otoritas Saudi kepada Zaini Misrin karena ini adalah bentuk pelanggaran hak asasi manusia.
Mengingat hak hidup adalah hak setiap orang yang harus dihormati dan dipenuhi.
Yang kedua, kenapa kami datang?
Kami ingin menyatakan protes kepada Saudi bahwa eksekusi yang dilaksanakan pada hari Minggu kemarin sebenarnya maljudisial.
Kita nilai tidak fair karena proses peninjauan kembali di
Mahkamah Agung masih sedang berlangsung.
Mengingat tanggal 6 Maret kemarin, pemerintah Indonesia sendiri melalui perwakilan RI di sana telah mengajukan permohonan PK atas kasus ini dengan mengajukan novum atau bukti baru.
Yang ketiga, karena eksekusi mati ini dilakukan juga tanpa memberikan notifikasi kepada pemerintah Indonesia yang semestinya dilakukan berdasarkan pada prinsip-prinsip hubungan bilateral antara pemerintah Indonesia.
Diinginkan? Ya, hari ini migran.
Migran bersama.
adu women menguja
KWI Komisi Migran menyuarakan bersama-sama bahwa dalam peradaban hukum internasional.
Hukuman mati sudah banyak ditinggalkan dan dihapuskan karena melanggar hak asasi manusia.
Kita tidak hanya mendesak Saudi, tetapi sekaligus kita juga mendesak pemerintah Indonesia.
Untuk segera menghapuskan hukuman mati dari sistem pemidanaan kita.
Karena itu merupakan peradaban lama, barbar, yang tidak respek terhadap penghormatan hak asasi manusia.
Terima kasih Mbak Anis Hidayah, Ketua Pusat Studi Migrasi Migrant Care.
Terkait dengan kasus hukuman mati yang menimpa Zaini Misrin di Arab Saudi.
Betul, sementara untuk Kementerian Luar Negeri sendiri juga saat ini akan memanggil Duta Besar Arab Saudi untuk Indonesia ya.
Terkait dengan langkah selanjutnya.
Karena tercatat juga bahwa ada banyak sekali WNI yang bekerja di beberapa negara juga terjerat hukum.
Setelah hukuman mati terhadap
Zaini Misrin di Arab Saudi. Pihak Migrant Care juga mencatat sedikitnya 167 TKI terancam hukuman mati.
Termasuk 20 lebih di Arab Saudi.
Ya, dilansir cnnindonesia.com, 167 warga Indonesia tersebut ada yang masih menjalani proses hukum.
Dan mendapatkan putusan pengadilan negara setempat, tinggal menunggu eksekusi.
Menurut Ketua Pusat Studi Imigrasi Migrant Care, Anis Hidayah,
Sebagian besar temuan itu merupakan pekerja Indonesia yang terancam hukuman mati.
Di Malaysia, yakni sebanyak 117 orang.
Diikuti dengan 27 TKI di Tiongkok, 21 TKI di Arab Saudi, dan masing-masing satu orang di Qatar dan Singapura.
Atas hal itu, Anies Hidayah meminta pemerintah untuk bertindak lebih dalam melindungi para pekerja Indonesia itu.
Dengan membuat perjanjian bilateral dengan negara terkait.